Jauh sebelum peresmian 17 jalur sepeda sepanjang 63 km yang diatur dalam Peraturan Gubernur DKI Jakarta Nomor 128 Tahun per November 2019.
Jakarta sudah punya 30 km jalur sepeda.
Km di antaranya ada di sisi Kanal Banjir Timur atau biasa disebut KBT yang terletak di kawasan Pondokopi hingga Cipinang, Jakarta Timur.
Saya merasa cukup nyaman bersepeda di sini.
Selain karena cukup bersih, juga ada banyak pepohonan rimbun sehingga melindungi kulit dari terik matahari.
Jalur sepeda yang sudah ada sejak 2012 ini memiliki lebar 5 meter.
Dilengkapi taman, tempat parkir sepeda, dan terpisah dari jalan raya.
Fasilitas ini menjadikan jalur sepeda yang juga digunakan warga untuk berolahraga ideal bagi pesepeda.
Sayangnya, jalur ini berpotensi mubazir karena tak banyak pesepeda yang melintasinya.
Salah satu faktornya para pesepeda harus melewati pembatas-pembatas.
Ruas jalan yang dipasang untuk menghindari jalur dimasuki sepeda motor.
Situasi ini membuat pesepeda jarak jauh misalnya untuk aktivitas bike to work cukup kerepotan.
Salah satunya Edi Subianto asal Bekasi yang goes menuju kantornya di Kelapa Gading.
Saya rasa sih portalnya aja dibuang gitu.
Terus ada setiap apa ada portal, sebagai ganti portal itu ada pos.
Tak seperti di 17 jalur baru.
Di jalur sepeda KBT ini tidak ada sanksi tilang dan denda Rp500.000.
Untuk pengendara motor yang menyerobot jalur sepeda.
Seperti diatur dalam pasal 284 dan 287 ayat 1 Undang-Undang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan.
Kemudian ada pagar besi, ini yang harus kita coba bersihkan, kemudian kita tata kembali.
Itu yang tadi saya sebutkan, kita akan revitalisasi tahun depan dan kita akan satukan.
Menjadi satu kesatuan dengan jaringan jalur sepeda.
Saat ini sudah ditetapkan oleh Pak Gubernur.
Syafrin menambahkan revitalisasi dan integrasi jalur sepeda di sekitar Kanal Banjir Timur.
Juga akan diperluas hingga ke kawasan Marunda, Jakarta 2020 nanti.
Mahardika Utama, Andriawan Saputra, Jakarta.